Dari dalam negeri, seorang pendukung tim tamu menjadi korban pengeroyokan di area parkir Stadion Segiri, Samarinda, Kalimantan Timur.
Aksi pengeroyokan ini terjadi usai pertandingan antara Persib Bandung dan Pusamania Borneo FC yang berakhir dengan skor
0-0. Stadion Segiri Samarinda menggelar pertandingan antara tuan rumah Pusamania Borneo FC dengan Persib Bandung pada Sabtu 7 Mei.
Dalam laga Indonesia Soccer Championship ini, kedua tim gagal mencetak gol.
Tapi seusai pertandingan, seorang pendukung Persib dikeroyok pendukung Pusamania di tempat parkir.
Polisi segera menyelamatkannya hingga tidak berujung fatal.
Akibat aksi pengeroyokan ini, Adit menderita lebam di wajah dan tubuhnya, serta luka sobek di bagian kaki.
Selain itu, motor yang ditumpanginya juga rusak.

Korban. Korban? Ya nanti paling tidak itu sesuai sama koordinator Samarinda.
Kayak apa ini mas jalan keluarnya kan gitu ya.
Menyayangkan aja terjadi ini ya, tapi sebetulnya cuma kurang koordinasi aja.
Jadi dia keluar dari rombongan, tidak mengikuti.
Dari Viking Borneo gitu kan, perorangan jalannya, dan juga ya kurang informasi lah dari dianya.